Yang merah, seger, renyat, itu nggak asem.
Baik, Pak Yusri, ini menarik sekali kita gali lagi lebih dalam.
Ya, karena ciri khas itu pedas. Yang biasanya taunya sate Padang sate apa? Sate.
Dalam sehari, Pramono dapat memproduksi sekitar 100 topeng yang dijual 25 hingga 30 ribu rupiah.
Jadi kita tidak seperti putra.
Dusun Giriharja di Desa Kebonjati, Sumedang Utara menjadi salah satu sentra produksi tahu yang eksis hingga kini.
Tapi harus hati-hati ya, jangan sampai dikonsumsi ibu hamil dan menyusui.